Saatnya kita kembali ke Jawa Barat, tepatnya ke Bandung.
Kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Angga Dwi Putra di Bandung, Jawa Barat.
Wah, di belakang Angga ini suasananya berbeda ya.
Bukan upacara, tapi justru ada pawai. Apa yang sedang terjadi di sana, Angga?
Selamat pagi Daniar, Sampurasun itu adalah sapaan dalam bahasa Sunda.
Sampurasun dijawab dengan Rampes.
Dan memang betul sekali Daniar, upacara pengibaran bendera merah putih di Jawa Barat tadi sudah selesai.
Pukul 9 pagi dan langsung dilanjutkan dengan pawai.
Silakan Anda bisa melihat bahwa pawai di pagi hari ini tadi juga sudah resmi dibuka seperti itu.
Atau dilepas pawai ini oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Ini disebut sebagai pawai kirap merah putih atau pawai Jabar Juara juga bisa disebut seperti itu.
Yang isinya adalah melepas.
Beberapa rombongan, tadi ada dari motor Harley Davidson, kemudian juga ada dari komunitas Vespa.
Untuk kirap merah putih ini yang membawa tentu saja ini motor-motor klasik seperti itu.
Dan di belakangnya juga masih ada banyak lagi rombongan-rombongan lainnya.
Jadi memang suasananya sangat ramai.
Setelah tadi upacara terbatas memang tidak dihadiri atau tidak bisa didatangi oleh seluruh warga Jawa Barat.
Hanya dari ASN saja, kemudian TNI Polri, dan ada beberapa perwakilan pelajar.
Namun untuk hari ini atau pagi ini, suasana di Kirap Merah Putih atau di Pawai Jabar Juara ini bisa dihadiri oleh seluruh warga Jawa Barat, Daniar.
Jadi ini juga akan berlangsung, nanti setelah tadi dibuka akan berlangsung terus, akan berkeliling di seputar Bandung seperti itu.
Untuk memeriahkan acara ataupun memeriahkan hari ulang tahun.
ini juga akan berlangsung sampai pukul sepuluh pagi ini daniel
Indonesia, kita juga tetap harus mempertahankan atau menjaga protokol kesehatan seperti itu. Salah satunya adalah dengan tetap bermasker seperti itu. Jadi ini sangat ramai dan masih akan terus berlangsung sampai pukul 10 pagi ini. Daniel. Oke, baik. Terima kasih Angga untuk laporan Anda langsung dari Bandung, Jawa Barat.
Wah, luar biasa sekali ya.
Dirayakan dengan cara konvoi dan juga ada banyak sekali pawai yang dilakukan.